Inilah lintasan baru ujian SIM C berbentuk huruf S yang telah diresmikan Kakorlantas
Polri pada Jumat lalu. Mulai Senin 7 Agustus, lintasan ini dioperasikan bagi masyarakat yang
Hendak mendapatkan SIM sepeda motor di Satpas Polda Metro Jaya Daan Mogot, Jakarta Barat.
Sejumlah pemohon SIM sangat antusias dengan lintasan yang baru ini. Lintasan baru dianggap
Lebih efisien dan menghemat waktu. Gampang banget. 3 kali gagal mulu. Alhamdulillah sekarang ya. Kalau baru nyampe.
Gitu kan agak capek gitu harusnya kan ntar dulu gitu, ngeliat dulu atau enggak latihan dulu lah.
Gitu melihat langsung ya bisa. Berhenti di bendera merah. Sementara pihak Satpasim Polda Metro Jaya mengatakan
Dibandingkan dengan lintasan lama, jumlah kelulusan pemohon SIM di lintasan baru ini cukup meningkat.
Pada hari pertama, sebanyak 300.
Dari 350 pemohon SIM dinyatakan lulus ujian praktek. Sejumlah pemohon SIM di Satlantas
Polres Metro Bekasi juga antusias mengikuti ujian praktek SIM C yang baru. Para pemohon mengatakan
Lintasan lebih menyerupai lintasan di jalan raya. Mereka bahkan hanya melakukan ujian praktik.
Tidak lebih dari 1 menit. Petugas Satlantas menjelaskan dalam penggunaan lintasan ujian praktik SIM.
Senin siang juga sudah mulai menggunakan lintasan baru berbentuk huruf S. Para penguji memberikan
Arahan kepada pemohon SIM yang akan mengikuti ujian praktek tentang tata cara saat melintasi.
Lintasan yang baru. Polisi juga mengubah lebar lintasan yang awalnya hanya 1,20 meter, kini dilebarkan menjadi 1,60 meter.
Polisi memberikan dua kali kesempatan untuk mencoba ujian praktik SIM C dengan lintasan baru ini.
Jika tetap gagal, peserta bisa mencobanya lagi satu pekan lagi. Sekarang kita sudah menghilangkan
Praktek yang lama, yaitu ujian zigzag dan juga ujian angka 8. Sekarang yang bisa seperti
Kita lihat di belakang kami ini, untuk ujian praktek ini lebih aplikatif. Satlantas Polres.
Boyolali menilai pola lintasan yang baru ini lebih aplikatif sesuai dengan kondisi di jalan.
Tim Liputan CNN Indonesia.